Ya. Itu baru cucu kakek.
Jangan cuma satu suap.
Yuk, satu lagi ya.
Mau sampai kapan?
Kamu harus lupain kejadian itu.
Demi aku, demi anak-anak.
Keadaan Ibu Maya sudah mulai stabil.
Kita sama-sama berdoa agar.
Ibu Maya segera sadarkan kembali.
Terima kasih, Sus.
Baik, kalau gitu saya permisi dulu.
Mama udah tinggal sama Tiara.
Jadi mama gak usah sedih lagi ya.
Mama juga senang banget sekarang.
Karena kita udah tinggal bareng.
Mama akhirnya bisa ngeliat kamu terus.
Mama kan belum pernah lihat kamarnya Tiara.
Mama mau Tiara tunjukin kamarnya Tiara nggak, Ma?
Mama pengen lihat kamar anak mama kayak apa.
Bagus banget kamar kamu.
Sekarang kan Mama udah ada di sini.
Mama jangan sedih lagi ya.
Oh iya, Mah. Nanti kita bisa belanja bareng, makan bareng, ke mall bareng.
Seru kan, Mah?
Ya.
Ini.
Tuhan.
Ah, iya.
Papa bikinin masakan buat mama ya.
Yang tadi barusan datang itu loh.
Kok malah bengong cepet bi?
Cepet bikinin masakan, Bi.
Nanti mama keburu lapar, kasihan.
Makan apa aja deh, Bi.
Yang penting kesukaannya Mama.
Tapi aku belum tahu kesukaannya mama apa.
Mungkin Intan tahu.
Enggak, nggak boleh.
Aku nggak boleh nanya ke Intan.
Masak apa aja deh, Bi.
Yang penting enak.
Yang paling enak ya, Bi.
Ya, baik, Non.
Cepetan ya.
Intan, makan ya.
Kamu tuh belum makan loh.
Kalau kamu gak makan, perut kamu kosong.
Kamu bisa masuk angin.
Iya, biar nggak lapar tapi perutnya harus diisi.
Ya, biarpun sedikit diisi ya.
Aku mau nyusulin mama, terus aku mau jemput mama pulang.
Tapi makan dulu.
Kalau kamu nggak makan, nanti sakit loh.
Kalau kamu sakit, Mama jadi kepikiran dah, khawatir.
Terus mama kamu juga jadi sakit gimana?
Ya, makan ya.
Itu baru cucu kakek.
Cuma satu suap.
Satu lagi ya.
gatik kita diketik
Kamu kenapa sedih?
Ngapain kamu?
kamu mau ngapain
Kamu jangan khawatir sama Tiara.
Di sini ada yang jaga Tiara.
Tiara juga nggak akan merasa kesepian.
Tidak akan merasa sedih.
Justru Intan di sana.
Ibu kamu sedang sakit.
Dan dia pasti gak bisa ngurusin dirinya sendiri.
Ibu lagi sakit sekarang.
Kamu gak usah khawatir.
Kalau kamu pengen pulang.
Kalau tentang Ardi.
Dia pasti akan mengerti.
Aku harus pergi sebelum Mas Ardi datang.
Kamu jangan khawatir.
Kalau kamu mau pergi.
Sebelum Ardi pulang.
Kalau nanti Ardi sudah pulang.
Kamu gak akan bisa lagi menemui Intan.
Kamu benar-benar.
gampang masalahnya kamu
Itu.
Sebabnya dari dulu aku tahu.
Kamu gak pantas buat
Intan, Intan, kamu di
Intan, Intan, kamu di mana?
Ini ada ibu kamu, nak.
Ini mau kita bawain ke kamar.
Aku juga udah beli minum buat mama.
Pasti Mama seneng banget.
Udah, Bi, aku ke kamar mama dulu ya.
Ma, aku bawa minuman nih buat Mama.
Soalnya mama nggak ada, Bi.
Gak lihat no.
Enggak mau.
Ayo udah Debbie.
Mama ke mana sih?
Ma, jangan pergi, Ma.
Mama jangan pergi lagi.
Dari tadi Tiara nyariin mama.
Kamu Tiara? Iya, Ma. Sayang, sayang, sayang.
Ngapain ke sini? Aku ngapain ya?

bisa bisa mostnot baik baik aku neng
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.